Beralih ke informasi lain, seorang pria di Garut menderita penyakit langka tumor air selama puluhan tahun.
Selain di sekujur tubuhnya muncul benjolan, kelopak matanya juga membesar hingga nyaris menutupi wajahnya.
Keterbatasan ekonomi membuat keluarga tidak mampu mengobatinya dengan maksimal.
Herdi Firmansyah, warga Babakan Cau, Cibatu, Garut, sudah puluhan tahun menderita penyakit langka.
Pria lajang berusia 34 tahun ini mengidap penyakit tumor akhir.
Nyaris di sekujur tubuh dan wajahnya muncul sejumlah benjolan.
Bahkan benjolan besar terdapat di kelopak mata kanan.
Selain nyaris menutupi wajah, besarnya benjolan juga membuat penglihatan mata kanannya tidak berfungsi lagi.
Hendri harus merasakan sakit serta rasa gatal yang mengganggu.
Selain itu, Hendri juga sudah jarang bersosialisasi dengan masyarakat sekitar karena malu.
Sekarang ini Bapak sudah tidak berobat lagi?
Tidak. Udah punya biaya.
Nggak ada biaya.
Nggak ada biaya.
bapak tidak ada bpjs
Pak yang Bapak inginkan ke depan, Pak?
Ya ingin sembuh aja.
Hendri sudah mencoba berobat ke sejumlah rumah sakit, namun keterbatasan ekonomi harus menyurutkan upayanya.
Apalagi selama ini.
Hendri mengaku belum juga mendapatkan perhatian dari pemerintah Kabupaten Garut maupun pemerintah pusat.
Pihak desa kan dulu ada laporan dari itu, saya ke sini sama Pak Lurah, sama Ibu Camat, sama yang pihak dari Puskesmas.
Saya juga menunggu-nunggu dari desa, tapi kan belum ada lagi kelanjutan dari pihak puskesmas.
Betul tidak punya BPJS?
Saat ini Hendri hanya bisa pasrah menerima kenyataan mengidap penyakit tumor air yang cukup langka.
Hendri hanya berharap bantuan pemerintah dan dermawan untuk mengobati penyakitnya.
Deden Rahadian, Garut.